Komando Armada RI Kawasan Timur Koarmatim menggelar kirap dalam rangka memperingati Hari Armada ke-79.
Dalam kesempatan ini, TNI menunjukkan keluasannya dalam berparade sebagai bentuk keberanian pasukan menghalau ancaman teroris di Indonesia.
Berlangsung selama 2 jam, kirap kota yang digelar oleh Koarmatim ini berlangsung meriah dan menyedot perhatian ratusan penonton.
Kirap berlangsung di sepanjang Jalan Gemblongan, Tunjungan, Gubernur Suryo, dan Yosudarso, Surabaya.
Kirap ini menyajikan atraksi parade yang membuat para pengguna jalan berhenti untuk menonton.
Kirap berbagai atraksi ini digelar dalam rangka memperingati Hari Armada ke-71.
Parade pasukan TNI dan Polri seperti ini sudah 8 tahun tidak berlangsung di jalanan kota Surabaya.
puncak perayaan ini berlangsung di jalan gemblongan tunjungan gubernur suryo dan yesudarso surabaya
Akan berlangsung pada hari Minggu yang diisi dengan lomba berenang menyeberangi Selat Madura.
Perayaan kali ini juga ingin menunjukkan kepada dunia bahwa Indonesia siap menghadapi ancaman teror.
Kita selalu siap ya, bahkan kita sudah menggelar kekuatan-kekuatan di daerah-daerah rawan, terutama dari kaum-kaum teroris.
Dan tentunya kita menjaga dari laut.
Bahwa tidak menutup kemungkinan teroris akan masuk.
Daerah-daerah rawan itu sudah kita jaga dengan kekuatan kita di laut.
Pertama di wilayah Ambalat, kemudian di wilayah daerah Miangas, ya di daerah Tahuna di sana.
Itu sebagai salah satu jalur dari terorisme itu sendiri.
Kemudian yang lewat udara kita sudah juga tekankan khusus ke yang ada.
Pangkalan udara kita.
Bahkan ke daerah-daerah yang di wilayah timur sudah saya informasikan juga.
Untuk selalu lebih ketat menjaga arus yang teroris dari luar terutama.
Inilah yang memberikan ongkos terhadap distribusi seluruh Indonesia bagian timur menjadi lebih murah.
Rakyat kemudian menjadi tenang bahwa kebutuhan pokok kita terjaga dengan baik.
Selain kepentingan-kepentingan militer.
Tapi ada kepentingan kesejahteraan yang luar biasa.
Parade ini juga memperlihatkan kerjasama antara TNI dan masyarakat dalam mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia.